Pertamina Refinery Unit 4 Cilacap, Jawa Tengah mengembangkan pembangkit listrik tenaga surya atau PLTS.
Dengan kapasitas produksi listrik mencapai 1 MW.
Pengembangan PLTS ini dilakukan untuk mengurangi pencemaran lingkungan.
Sejak tahun 2017, Pertamina Refinery Unit 4 Cilacap mulai membangun pembangkit listrik tenaga surya atau PLTS.
Panel surya dipasang di atap rumah sakit Pertamina dan atap perumahan karyawan untuk dapat memproduksi listrik sebesar 1 megawatt.
Di atap Rumah Sakit Pertamina Cilacap, panel surya yang terpasang memiliki kapasitas produksi listrik maksimal 350 kW.
Sementara di atap perumahan karyawan Pertamina terpasang panel surya dengan kapasitas produksi listrik maksimal 700 kW.
PLTS ini hanya berfungsi pada siang hari karena tidak dilengkapi baterai penyimpanan.
Listrik yang dihasilkan langsung terintegrasi dengan jaringan PLN.
Ini hanya untuk kondisi daily. Jadi dia untuk kebutuhan pagi sampai sore lah.
Cuman biasanya kita untuk daya maksimum yang kita bisa dapat itu antara jam 10 sampai jam 4 siang.
Berapa kontribusi yang dihasilkan dari PLTS ini dengan Dari
Dari total pemakaian listrik yang ada.
Selain itu, listrik tenaga matahari juga mengurangi penggunaan energi listrik yang menggunakan bahan bakar fosil karena mengakibatkan pencemaran dan kerusakan lingkungan.
Cita-citanya itu energi yang kita pakai kan.
Sekarang lebih banyak fosil ya.
Fosil itu lebih banyak misalnya menimbulkan greenhouse effect karena menimbulkan pembakaran apa namanya listrik yang dihasilkan dari energi fosil itu menghasilkan CO atau CO2.
Nah, kalau ini kan lebih bersih.
Jadi tujuannya itu adalah kita untuk lebih memperbaiki kualitas ini.
Kualitas udara, kualitas lingkungan yang ada di
Sekitar rel Pertamina sini.
Menurut Kepala Laboratorium Elektronika Sekolah Tinggi Teknik Wiworotomo Purwokerto, Indonesia memiliki potensi besar untuk pengembangan pembangkit listrik tenaga surya.
Listrik yang dihasilkan dari panel surya dapat digunakan untuk kebutuhan listrik sehari-hari.
Sementara untuk memenuhi kekurangannya, tetap menggunakan listrik PLN.
PLN. Alat inverter itu untuk mengubah dari DC itu menjadi AC.
Supaya nanti sama dengan yang dipakai di PLN.
Nah, masuk alat itu.
Nanti ada dua sumber berarti yang masuk ke alat tersebut.
Itu dari solar cell, dari surya tadi, sama dari PLN.
Nah, alat ini nantinya yang akan mengatur kebutuhan energinya dia.
Dia apakah mau mengambil dari surya atau mengambil dari PLN.
Hanya prioritasnya karena sifatnya untuk mengurangi penggunaan energi dari PLN.
Maka dia prioritasnya adalah ke panel suryanya dulu.
Jadi kalau dia ambil dari energi dari panel surya.
Nanti ketika energi dari panel surya itu sudah nggak ada, baru dia ngambil dari PLN.
Nggak ada atau kurang gitu ya.
Ternyata kebutuhannya misalkan kita butuh 2 megawatt.
Ternyata dari panel surya cuma menghasilkan 700 kilowatt misalkan.
Maka kelebihannya itu bisa ngambil dari PLN.
Pada siang hari, rumah sakit dan perumahan Pertamina.
Membutuhkan energi listrik sebesar 2 MW.
Sementara pada malam hari, kebutuhan listrik mencapai 4 MW.
Panel surya yang terpasang dengan kapasitas maksimal produksi listrik 1 MW.
Hanya efektif selama 6 jam.
Kuawali hari dengan Bioformula. Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku.
Dengan multivitamin, ekstra ginseng, beta karoten, dan mineral.
Bioformula, kerja-kerja terus maju.